Rapat Dewan Gubernur RDG Bank Indonesia pada 20-21 April 2016 memutuskan.
Untuk mempertahankan BI Rate sebesar 6,75% dengan suku bunga deposit facility sebesar 4,75%.
Dan lending facility sebesar 7,25%.
BI rate tersebut setara dengan suku bunga operasi moneter tenor 12 bulan.
Sejalan dengan rencana reformulasi suku bunga kebijakan.
Yang diumumkan pada 15 April 2000.
Bank Indonesia juga mengumumkan BI 7 Day Reverse Repo Rate tetap sebesar 5,50%.
Dengan demikian, struktur suku bunga atau term structure operasi moneter Bank Indonesia adalah sebagai berikut.
Untuk 7 hari atau 7 day 5,50%.
Minggu 5,60%.
Bulan 5,8.
Bulan 6,20%.

6,45%, 9 bulan 6,60%, dan 12 bulan 6,75%.
Keputusan tersebut sejalan dengan upaya untuk mencapai sasaran inflasi 2016 sebesar 4 plus minus 1%.
Dan tetap konsisten dengan upaya mendorong momentum pemulihan ekonomi domestik.
Di tengah masih lemahnya pertumbuhan ekonomi global.
Bank Indonesia akan melanjutkan upaya penguatan kerangka operasi moneter.
Melalui penerapan struktur suku bunga operasi moneter.
Bank Indonesia juga akan terus memperkuat koordinasi kebijakan bersama pemerintah.
Untuk memastikan pengendalian inflasi, penguatan stimulus pertumbuhan.
Dan pelaksanaan reformasi struktural berjalan dengan baik.
Sehingga mampu menopang pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Perlambatan ekonomi global mendorong berlanjutnya kebijakan pelonggaran moneter.
Di beberapa negara maju.
Pertumbuhan ekonomi global diperkirakan lebih rendah dari proyeksi semula.
Didorong oleh belum kuatnya pemulihan ekonomi di sejumlah negara maju.
Dan perlambatan ekonomi negara berkembang.
Pemulihan ekonomi Eropa yang masih lemah dan mengalami deflasi.
Seiring dengan meningkatnya pesimisme konsumen dan investor.
Mendorong berlanjutnya pelonggaran.

Melalui penerapan suku bunga negatif.
Kebijakan suku bunga negatif juga terus dilakukan.
Dilakukan oleh Jepang dengan beberapa negara.
Maju lainnya dalam merespons.
Pertumbuhan ekonomi yang terus melambat. Kebijakan pelonggaran.
Moneter di negara maju tersebut berpotensi.
Meningkatkan likuiditas global dan aliran modal.
Dari sisi Amerika Serikat, pemulihan ekonomi masih belum solid, tercermin dari kegiatan manufaktur dan net ekspor yang masih lemah.
Sejalan dengan itu, suku bunga Fed Fund Rate atau FFR diperkirakan baru akan meningkat di semester 2 2016 dengan besaran kenaikan yang lebih rendah.
Sementara itu, ekonomi Tiongkok mengarah pada kondisi yang lebih stabil dengan risiko pelemahan yang masih tinggi.
Di pasar komoditas, harga minyak dunia diperkirakan cenderung menurun akibat tingginya pasokan di tengah permintaan yang masih lemah.
Namun harga beberapa komoditas ekspor Indonesia, khususnya CPO, karet, dan timah mulai membaik.
Pertumbuhan ekonomi domestik pada triwulan 1 2016 diperkirakan meningkat dan terus berlanjut pada triwulan 2 2016, terutama ditopang oleh akselerasi stimulus fiskal.
Konsumsi dan investasi pemerintah menjadi penggerak utama pertumbuhan ekonomi pada triwulan 1.
Belanja barang dan modal pemerintah meningkat signifikan.
Seiring dengan percepatan proyek-proyek infrastruktur pada triwulan.
Sejalan dengan perkembangan tersebut, investasi swasta diperkirakan akan mulai meningkat pada triwulan 2.
Konsumsi rumah tangga diperkirakan masih cukup kuat, terindikasi dari penjualan eceran dan kendaraan bermotor yang mulai tumbuh positif.
Serta keyakinan konsumen yang terus membaik.
Sementara itu, kinerja ekspor beberapa komoditas mulai menunjukkan perbaikan, terutama tekstil, alat listrik, dan kendaraan untuk penumpang.
Secara keseluruhan, pertumbuhan ekonomi diperkirakan akan semakin baik pada triwulan 2 2016, ditopang oleh konsumsi dan investasi yang meningkat.
Indonesia terus mencatat surplus pada bulan Maret 2016, terutama didukung oleh surplus perdagangan non-migas.
Surplus neraca perdagangan Indonesia tercatat sebesar 0,49 miliar dolar Amerika Serikat, turun dari surplus pada bulan sebelumnya sebesar 1,14 miliar dolar Amerika Serikat.
Penurunan surplus tersebut dipengaruhi oleh kenaikan impor non migas.
Yang melampaui kenaikan ekspor non-migas.
Sementara itu, neraca perdagangan migas mencatat defisit yang meningkat dibandingkan dengan bulan sebelumnya.
Surplus neraca perdagangan selama Januari hingga Maret 2016 tetap sejalan dengan prakiraan defisit transaksi berjalan pada triwulan 1.
Aliran masuk modal asing ke pasar keuangan Indonesia.
Hingga Maret 2016 telah mencapai 3,7 miliar dolar Amerika Serikat, khususnya ke pasar Sun.
Aliran masuk modal asing di pasar saham terus berlanjut pada bulan Maret, sejalan dengan prospek ekonomi domestik yang terus membaik.
Dengan perkembangan tersebut, cadangan devisa pada akhir Maret 2016 tercatat sebesar 107,5 miliar dolar.
Amerika Serikat atau setara 8,0 bulan impor atau 7,8 bulan impor dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Angka tersebut berada di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.
Terus berlanjutnya aliran masuk modal asing dan peningkatan pasokan falas korporasi domestik mendorong penguatan nilai tukar.
Dari sisi domestik, penguatan tersebut didorong oleh persepsi investor terhadap perekonomian Indonesia yang terus membaik.
Hal itu sejalan dengan penurunan BI.
Rate dan paket kebijakan pemerintah untuk memperbaiki iklim investasi.
Serta percepatan implementasi proyek-proyek infrastruktur.
Selain itu, penguatan rupiah juga didukung oleh meningkatnya pasokan valas korporasi domestik yang berorientasi ekspor.
Dari sisi eksternal, penguatan rupiah ditopang oleh meredanya risiko di pasar keuangan global.
Sejalan dengan pernyataan The Fed yang masih dovish dan berlanjutnya pelonggaran kebijakan moneter di beberapa negara maju.
Ke depan, Bank Indonesia akan tetap menjaga stabilitas nilai tukar sesuai dengan nilai fundamentalnya.
Mengenai inflasi, inflasi Maret 2016 tercatat rendah dan semakin mendukung prospek pencapaian sasaran inflasi.
Indeks Harga Konsumen (IHK) mencatat inflasi sebesar 0,19% month to month atau 4,45% year on year.
Terutama disumbang oleh inflasi komponen bahan makanan bergejolak atau volatile foods.
Tekanan inflasi volatile foods bersumber dari kenaikan harga beberapa komoditas pangan akibat gangguan pasokan.
Di sisi lain, kelompok harga yang diatur pemerintah atau administered prices mengalami deflasi, terutama bersumber dari penurunan tarif listrik.
Tarif angkutan udara dan bensin non subsidi.
Sementara itu, inflasi inti relatif rendah dan tercatat sebesar 0,21% month to month atau 3,50% year on year.
Rendahnya inflasi inti tersebut didorong oleh terjaganya ekspektasi inflasi dan masih terbatasnya peningkatan permintaan domestik.
Penurunan harga BBM dan tarif transportasi diperkirakan mendorong penurunan tekanan inflasi lebih lanjut.
Bank Indonesia meyakini bahwa inflasi akan berada di sekitar titik tengah kisaran sasaran inflasi 4 plus minus 1.
Koordinasi kebijakan Bank Indonesia bersama pemerintah dalam mengendalikan inflasi akan terus diperkuat.
Untuk mengantisipasi kemungkinan tekanan inflasi kelompok volatile foods.
Stabilitas sistem keuangan tetap terjaga, ditopang oleh ketahanan sistem perbankan dan kinerja pasar keuangan yang semakin baik.
Rasio kecukupan modal, Capital Adequacy Ratio atau CAR, tercatat sebesar 21,7%.
Sementara rasio kredit bermasalah non-performing loan atau NPL berada di kisaran 2,9% gross atau 1,5% net.
Dari sisi fungsi intermediasi, pertumbuhan kredit tercatat sebesar
Menurun dari pertumbuhan bulan sebelumnya sebesar 9,6% year on year.
Sementara itu, pertumbuhan dana pihak ketiga (DPK) pada Februari 2016 tercatat sebesar 6,9% year on year.
Relatif sama dengan pertumbuhan bulan sebelumnya sebesar 6,8% year on year.
Pelonggaran kebijakan moneter melalui penurunan suku bunga BI rate dan GWM primer.
Mulai berdampak pada membaiknya likuiditas dan penurunan suku bunga perbankan.
Kondisi tersebut diharapkan dapat meningkatkan efektivitas kebijakan moneter.
Dalam mendorong pertumbuhan kredit perbankan ke depan.